Ya, uang kembalian kok mana?
Kenapa kembaliannya banyak begini?
Ini kan 45.000, lebih 30.000.
Harusnya kembaliannya 15.000.
Alya nggak tahu, Kong.
Bang Dede ngasihnya segitu.
Pak Haji belum bikin gorengan.
Kopi juga belum bisa bikin.
Ntar 15 menit lagi.
Gue lagi ngerebus airnya.
Kalau menurut gua.
Lo kagak seharusnya.
Nurutin apa kata bini lo.
Kalau pengen sesuatu.
Pasti ngejar tuh sampai dapet.
Bubur satu dong.
Gue sarapan dulu ya.
Tapi kalau lo mau nyendok sendiri,
Lo nyendok aja buburnya sendiri ya.
Yaudah, gue ngambil ya.
Lo ngambil jangan banyak-banyak.
Murah aja, Bang.
Gua nggak beli.
Cuma lihat-lihat aja.
Bang, ini koran bukan buat
kalian lihat liat bang
Asal lo tau aja.
Di rumah gue punya langganan koran 4.
Jadi gue ngapain beli koran lagi?
Ya udah, baca koran di rumah situ aja, Bang.
Pengennya sih gue langsung ngelamar si Tini nih.
Ya nggak, Det?
Udah nih, Bang.
Mas Pur, makan buburnya kenapa nggak di sini aja?
Suka-suka gue dong, mau dimakan di mana?
Iya, maksud gua lu bacain satu.
Satu beritanya, gua sama Tisna dengerin. Kayak penyiaran di
Di radio. Assalamualaikum. Segini cukup nggak, Mak?
Ini buat emak.
Ini sirup kan enak banget.
Emak udah lama pengen liat surat ini.
Suami saya dapat jatah dari tempat kerjanya.
Anya, uang kembalian engkong mana?
Kenapa kembaliannya banyak begini?
Ini kan 45 ribu.
Harusnya kembaliannya 15.000. Alia nggak tahu, Kong. Bang Dede ngasihnya segitu. Assalamualaikum.
Udah lama pengen beli sirup ini. Ini.
Yang beli? Bukan. Itu dikasih sama Mbak Yanti. Teh.
Duit gue kurang 30 ribu.
Lupa kali situ.
Siapa yang ngambil duit lu, Det?
Kan dari tadi cuma lu yang buka tutup tas lo.
Kerjanya si Pur nih.
Gue nyuruh dia.
Ambil bubur kacang hijau sendiri.
Terus pas dia mau bayar,
Gue suruh masukin.
Ke tas gua kan?
Gue mau nyari sipur sampai dapat.
Si Pur kelakuannya begitu, Ndro.
Cukur rambut bareng yuk.
Cukur rambut bareng.
Ele ele babe, kan sebentar lagi.
Kita teh mau masuk bulan puasa tuh.
Tapi ajak si Murad ya. Haji.
Ya elah, susah amat sih.
Coba-coba sama saya.
Dulu waktu mak masih kecil.
Di keluarga ada tradisi.
Dilakuin sebelum bulan puasa.
Keluarganya siapa aja, Mak?
Mak, babe, terus mertua.
Pokoknya semua keluarga dah.
Wah, emak hebat ya.
Sampai jumpa.